Dan Pak Solikin, kita lanjutkan kembali perbincangan kita.
Mengenai kebijakan moneter ketat.
Yang Bank Indonesia lakukan sampai sudah hingga saat ini.
Lalu sektor apa yang menurut Bank Sentral nanti bisa menjadi penopang ekonomi Indonesia ke depan?
Ya, kalau memang melihat apa source of growth dari pertumbuhan ekonomi kita.
Kan kita bisa lihat dari sisi permintaan maupun dari sisi sektoral.
Kalau kita bicara permintaan, memang dari sisi domestic demand.
Jadi kita lihat dari, namun kita mengalami permasalahan di sisi kinerja eksternal.
Karena kita dalam konteks perlambatan ekonomi global ini.
Baik dari sisi external demand yang berkurang, menurun.
Maupun harga komoditas yang juga Belum kunjung rebound gitu. Sedang anjlok ya, Pak ya?
Jadi sehingga di sini tapi domestic demand itu sebenarnya masih oke.
Nah, memang di sini kita bicara sektoral.
Kalau kita bicara penumpu sektoral itu.
Di dalam sektor itu ada dua sektor yang utama sebenarnya.
Yang utama itu pertama manufacture. Ya.
Manufacture itu manufacture, kemudian satu lagi perdagangan, hotel dan jasa.
Itu apa besar. Kalau manufacture itu sekitar 25.
Kalau perdagangan jasa dan hotel dan jasa itu sekitar 18.
Jadi, nah kalau menurut saya tumpuan itu memang bagaimana kita bisa mengandalkan.
Manufacture itu mengarahkan perbaikan-perbaikan di sisi migasnya gitu.
Kalau sisi non migas tadi sudah kita perbaiki.
Nah, sisi non migas kita sudah perbaiki.
Sudah membaik. Nah, sisi migas ini yang harus kita perbaiki.
Baik, Pak, tapi menarik mengenai tadi Anda mengatakan kondisi eksternal.
Seperti kita ketahui juga kondisi eksternal belakangan juga menekan nilai tukar rupiah kita.
Sehingga akhirnya menembus kembali level 12.000.
Dan rupiah BI juga memperkuat, langsung melakukan intervensi pasar yang sangat agresif.
Kalau kita bicara pressure itu juga ini sangat dynamic gitu ya. Jadi bisa saja karena pada saat-saat tertentu banyak permintaan dolar karena untuk membiayai impor. Apakah masih akan menggunakan amunisi cadef, Pak? Cadangan devisa? Kalau misalnya intervensi itu memang tergantung kondisinya, Mbak.
Kalau kondisinya itu sangat berat tekanannya.
Dan kita menganggap itu harus di normalize.
Tetapi perlu diingat ada hal-hal atau kondisi-kondisi kita nggak melakukan intervensi.
Jadi kalau kondisinya memang dia favorable gitu ya.
Mungkin kita hanya beberapa dolar aja.
Jadi bahkan kita nggak pernah melakukan, nggak intervensi sama sekali.
Memang kondisi tekanan pasar yang sangat kenceng ya.
Tentunya kita akan melakukan intervensi.
Mengarahkan nilai tukar sesuai dengan kondisi fundamental.
Supaya ekonomi itu bisa berjalan dengan sehat.
Atau misalnya dalam kondisi seperti apa?
Bank Indonesia akan tetap mempertahankan suku bunga di 7,5.
Atau mungkin akan menaikkannya lebih dari 7,5.
Ya, ya. Jadi gini, yang perlu kita pahami.
Kenapa kita tahun lalu menaikkan suku bunga BI?
tentunya disini kami kita tidak bisa menaikkan suku bunga bi
Kita masih menganggap bahwasanya stabilitas perekonomian itu masih harus dijaga.
Karena potensi-potensi risiko terkait dengan tekanan inflasi yang
Terus kemudian juga terkait dengan current account deficit yang masih tertekan.
Tentunya stabilitas ini menjadi preferensi yang seyogyanya jangka pendek.
Karena kita bicara sepanjang ekonomi kita belum bisa memenuhi.
Maka stabilitas moneter ini menjadi preferensi jangka pendek.
Tentunya kita harus mengupayakan bagaimana kita itu stabil menuju struktur ekonomi yang lebih sehat.
Tetapi kita juga kalau landing itu soft landing, Pak.
Nah, ini memang suatu seni di dalam pengelolaan kebijakan.
Nah, ini tentunya bagian dari tugas kami untuk melakukan itu.
Tapi pokoknya kita berusaha keras agar itu ekonomi bisa sehat.
Yang menarik bagi saya adalah bagaimana dilema kebijakan ya Pak ya.
Sudah bergabung bersama kami di The Central Bank hari ini.
Dan pemirsa, demikian The Central Bank edisi kali ini.